Demam startup merupakan sebuah tren yang ada di Indonesia sejak 2015 awal.
Kesuksesan yang dapat menghasilkan keuntungan miliaran rupiah.
Membuat banyak orang tertarik membuat perusahaan teknologi baru.
Namun siapa sangka, tren ini turun dengan cepat.
Pada tahun 2017 tercatat penurunan jumlah munculnya startup yang ada di Indonesia.
Tahun ini itu udah jumlah startup baru itu udah nurunnya drastis.
Karena kita tahu sendiri sejak mungkin di tahun 2003.
Tokopedia announcing dapat pendanaan luar biasa.
Kemudian Gojek tau-taunya meledak di tahun 2014 kalau nggak salah.
Nah, di situ for the first time semua anak muda berpikir bahwa
Wah gila, gue bisa jadi triliuner, wah gila, gue bisa jadi miliarder gitu.
Akhirnya fenomena orang mau bikin startup jadi banyak banget menjamur.
Tapi setelah setahun, 2 tahun, nggak gampang main bikin startup tuh nggak gampang sama sekali.
Permodalan merupakan
Masalah utama yang dihadapi oleh perusahaan rintisan.
Tidak berimbangnya ide dengan kemampuan finansial membuat banyak perusahaan startup baru yang tutup.
Keadaan ini mendorong banyak munculnya acara yang mempertemukan pelaku usaha startup dengan investor.
Kita pasti bakal identify problem apa aja sih yang ada di startup ecosystem di Indonesia.
Nah, kita ngelihat dari pihak startup ini agak kesulitan untuk dapat koneksi ke investor.
Which is pendanaan, karena mereka butuh modal untuk running company mereka.
Selain masalah finansial, menghasilkan ide yang dapat diterima masyarakat secara luas tidak mudah.
Hal inilah yang membuat banyak startup di Indonesia cenderung sulit untuk mempertahankan usahanya.
Yang mungkin saya bisa sharing adalah bagaimana kita bisa berkolaborasi dengan startup yang udah ada sekarang.
Dan bagaimana kita bisa nge-solve terutama masalah sosial deh.
kalau kita bisa tahu masalah sosial itu menurut saya bisa menjadi satu ide bisnis yang baru

Jadi tidak melulu kita berangkat dari masalah bisnis, tapi juga kita bisa berangkat dari masalah sosial.
Yang itu sebenarnya bisa menjadi ide bisnis baru.
Masalah sosial, kemampuan teknologi dan finansial, serta peluang bisnis adalah tiga faktor penting yang harus diperhatikan.
Untuk menjaga keberlangsungan perusahaan startup.